Munculan buaya di Kali Grogol akhir-akhir ini menarik perhatian warga.
Warga khawatir jika dibiarkan buaya-buaya tersebut akan memasuki kawasan permukiman warga.
Seorang warga menyerahkan seekor buaya di posko pencarian buaya Kaligrogol, Jakarta.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam DKI Jakarta masih mengidentifikasi asal-usul buaya tersebut.
Buaya berjenis kelamin jantan dengan panjang 1 meter ini ditemukan sudah tidak bernyawa saat diserahkan warga.
Sementara itu proses pencarian 3 ekor buaya di Grogol, Jakarta Barat masih terus dilakukan.
Beberapa umpan seperti ayam, daging, dan ikan digunakan untuk memancing buaya.
Petugas Balai Konservasi berjaga di Kali Grogol yang berada tepat di depan Stasiun Grogol.
Sejumlah warga yang juga penasaran dengan keberadaan tiga ekor buaya ikut meramaikan lokasi pencarian.
Warga juga khawatir buaya-buaya tersebut memasuki permukiman warga ketika air Kali Grogol meluap.
Kita khawatirkan kalau air meluap.
Atau dia merayap naik ke atas kan ke perkampungan.
Bapak sendiri ada anak-anak kecil nggak sekitaran rumah, Pak?
Banyak, justru itu anak-anak kita kan berkeliaran di sini.
Himbauannya buat anak-anak gimana tuh? Ya.
Kita harus menjauh aja lah dan kita menghimbau juga ke.

dan antara keperluan us kap guard weather event musim kualitas